Silakan untuk aksi memang sudah diatur dalam undang-undang, sudah ada pemberitahuannya juga, silakan dilaksanakan dengan baik.
Silakan untuk aksi memang sudah diatur dalam undang-undang, sudah ada pemberitahuannya juga, silakan dilaksanakan dengan baik.
Tadi juga sempat saya untuk naik ke atas panggung untuk memberikan semangat untuk aksi yang aman, damai tanpa anarkis.
Dan kita coba mengetes juga dari peserta aksi demo itu sebenarnya hafal nggak sih apa sih tuntutannya hari ini.
Ya, ada yang hafal, ada yang tidak, ada yang cuma hafal setengah, ada yang hafal full, ada yang cuma hafal satu atau dua, itu saja.
Ya, untuk mendekatkan diri kita Polri kepada masyarakat agar tidak.
Jadi CB-nya nanti seperti apa tahapannya, Pak?
Di pengamanan pada hari ini kan kita kedepankan Polwan untuk mengamankan itu semua, untuk negosiasi, negosiator.
Persuasif tetap dikedepankan, seperti kita naik ke atas panggung untuk apa?
Mencairkan suasana untuk agar mengenalkan ataupun mendekatkan diri Polri kepada masyarakat agar tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Ya.